Dan kita bahas malam hari ini sudah bergabung para narasumber untuk membahas kasus ini.
Apakah pengenaan pasal soal penganiayaan ini sudah tepat?
Atau sebenarnya polisi juga bisa memberikan pertimbangan untuk memberikan pasal berbeda?
Yaitu berkaitan dengan pembunuhan.
Sudah bergabung secara virtual Heri Firmansyah, pakar hukum pidana Universitas Tarumanegara.
Pak Heri, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih banyak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak sudah bergabung malam ini.
Kami juga sudah mengundang Kapolrestabes Surabaya tetapi belum bersedia untuk berkomentar.
Karena masih melakukan pendalaman kasus.
Dan Pak Heri, tadi sudah ada beberapa informasi yang disampaikan oleh tim kami yang mengawal kasus ini di Surabaya.
Kalau misalnya dilihat dari beberapa pertimbangan yang muncul hasil otopsi yang sudah disampaikan pihak kepolisian sendiri.
Apakah memang layak untuk diberikan soal pasal penganiayaan 351?
Atau sebenarnya bisa dipertimbangkan untuk memberikan pasal yang
Tingkatannya lebih jauh, yaitu pasal pembunuhan 336.
Ya, begini Mbak Putri.
Bahwa pasal penganiayaan dengan luka berat ini kemudian yang menimbulkan kematian.
Itu kadang memang bersanding dengan pasal pembunuhan.
Jadi kalau dalam politik memang ini kita pahami agak sulit memang untuk bisa menjelaskan.
Mana masuk bagian yang pembunuhannya, mana yang masuk kepada penganiayaan yang mengakibatkan luka berat tadi.
kalau penganiayaan dalam tiga ratus tiga puluh delapan
Ini kan masuk dalam konteks dia melakukan sesuatu yang berkaitan dengan tindakan yang ke arah tubuh ya.
Dan membuat luka akan orang.
Tapi kalau dia melakukan pembunuhan berarti menghilangkan nyawa orang lain.
Mahkamah Agung terkait dengan jurisprudensi nomor 1 tahun 2018.
Rasa rasanya bisa diketengahkan dalam perkara ini, Mbak Putri.
Bahwa dalam putusan tersebut dinyatakan kalau berkaitan dengan merampas nyawa orang lain dengan sengaja.
Itu bisa dilihat dari dua hal, Mbak Putri.
Yang pertama adalah dengan menggunakan alatkah dia.
Kalau alat itu misalnya senjata tajam kah atau dia menggunakan senjata api.
Di kasus ini kan ada alat yang digunakan ya.
Entah itu dia memukul dengan botol tadi minuman kerasnya, kemudian juga.
Dengan sengaja tentunya kan.
Walaupun tadi dalilnya dia pakai bahwa dia sedang mabuk gitu kan dalam keadaan.
Kesadaran karena mengkonsumsi minuman keras.
Nah, ini yang kemudian yang kedua adalah yang dia sasar adalah organ vital dari si korban.
Apakah itu dada, apakah itu bagian kepala ataupun perut.
Nah, dalam konteks ini kan yang kita tadi sampaikan juga di awal dari kronologi dari CNN Indonesia.
Itu kan menyampaikan bahwa dipukul di bagian kepala.
Ya, kepala terlebih dulu.
Ini kalau kita menggunakan pendekatan dari
Jurisprudensi Mahkamah Agung nomor 1 tahun 2018.
Tadi saya katakan ini bisa menjadikan keyakinan yang lain bagi penyidik.
Saya tidak kemudian memblaming bahwa penyidik tidak profesional ya.
Tapi sangat mungkin ada satu keadaan di mana satu tindak pidana yang serupa tapi tidak sama.
Sehingga agak sulit untuk membedakannya tadi Mbak Putri.
Maka perlu dalam hal ini kita mengatakan kepada penyidik tidak hanya melihat dari kronologi yang disampaikan.
Atau keterangan yang disandarkan hanya dari segi si pelaku.
Jangan-jangan sampai muncul pasal 359 itu karena dia menjelaskan bahwa saya mengkonsumsi minuman keras.
Sebelumnya mungkin bersama si korban di atas.
Kemudian akhirnya dia melakukan tindakan tadi.
Nah, ini kan yang kita tidak inginkan sebenarnya.
Jangan sampai tadi perspektif yang dibangun kronologinya hanya mendasarkan semata-mata dari keterangan si pelaku saja.
Padahal bisa saja keterangan saksi tadi kan banyak di apa.
Didengarkan juga oleh pihak dari penyidikan.
Kemudian ada kerekaman CCTV, Mbak Putri.
Yang kemudian bisa menjelaskan banyak hal.
Walaupun CCTV bisa saja masuk dalam konteks yang dia bukan direct evidence ya.
Jadi dia perlu untuk dijelaskan lagi lewat alat bukti yang lain.
Tapi itu tidak soal.
Tapi yang ingin disampaikan adalah bahwa hukum yang benar adalah hukum yang berkeadilan.
Dan dalam konteks ini tentunya keadilan korban lebih diutamakan ya.
Walaupun pelaku juga punya versinya sendiri.
Nah, kalau kita melihat dari versi keadilan korban, tentulah berkaitan dengan ancaman pidana yang mungkin bisa maksimal bagi si pelaku.
Agar bisa menimbulkan efek jerah.
Agar dia tidak melakukan ini lagi kepada orang lain.
Ataupun tidak ada orang lain yang ingin meng-copy paste atau mengimitasi kembali perbuatan ini kepada gitu, Mbak Putri.
Pak Heri, kalau misalnya tadi Anda mengatakan memang ada kesulitan untuk membaca penggunaan pasal penganiayaan.
Pembunuhan, sampai di mana ini kemudian menjadi pembunuhan.
Apakah kemudian itu yang mungkin ya?
Mungkin sering dijadikan celah dugaan saya oleh beberapa orang yang memang berkepentingan dalam kasus ini misalnya.
Betul, Mbak Putri.
Mbak Putri, analisanya tajam.
Saya rasa sudah bisa jadi praktisi hukum juga ini ya.
Jadi kalau melihatnya begini, Mbak Putri.
Bahwa kadang ada orang dengan dikatakan ada mens rea.
Jadi yang ingin dikatakan adalah apakah niat jahatnya dari awal itu membunuh?
Atau memang ini adalah menganiaya.
Nah, ini yang perlu hati hati betul dilakukan oleh teman teman penyidik ya.
Sehingga bisa kemudian menyimpulkan pasal apa yang tepat untuk dikenakan kepada si pelaku.
Terkait dengan unsur-unsur delik yang akan diuraikan begitu ya.
Tapi untuk pasal 359 KUHP ini kan sebenarnya pasal yang banyak digunakan di Undang-Undang Lalu Lintas Angkutan Jalan kalau saya nggak salah, Mbak Putri.
Ya, itu rasa-rasanya tidak masuk logika kita begitu.
Dengan dalil bahwa dengan rangkaian perbuatan ya.
Dari satu TKP pindah ke TKP yang lain.
Itu kan mengerucut pada satu tindakan yang fatal.
Yang mohon maaf Mbak Putri, mungkin lebih tepat dikatakan brutal gitu ya.
Tindakan yang tidak di kemanusiaan.
Ini menurut saya yang perlu juga dilihat oleh penyidik.
Tidak sekali-sekali hanya melihat bahwa faktanya dia melakukan hal itu dalam keadaan tadi.
Ya, di bawah kondisi kesadaran yang kurang karena mengkonsumsi minuman keras.
Itu bukan dalil untuk yang kemudian mengatakan ada unsur kelalaian karena dia menggunakan mobil.
Dia menabrakkan orang.
Masa dia nggak tahu di depan itu ada manusia begitu kan.
Bahkan terseretnya meter, Mbak Putri.
Kalau orang nggak sengaja, mungkin saja sentimeter mungkin atau 1 meter lah paling jauh begitu kan.
Tapi kalau sampai 5 meter, saya rasa agak sulit untuk bisa mengatakan bahwa orang itu.
Sedang tidak berniat melakukan.
Atau kelalaian gitu ya, tidak mungkin ya?
Betul, Mbak Putri. Gitu.
Kita harus dijaga dalam perkara ini ya.
Pak Heri, kalau misalnya melihat sekarang polisi mengaku masih sedang melakukan pendalaman kasus.
Dan juga tidak mau berkomentar ketika diminta untuk bergabung dalam dialog malam hari ini.
Tapi pengubahan pengenaan pasal itu memang mungkin saja terjadi ketika
Rekonstruksi dilakukan dan ada pengembangan beberapa hal yang terlihat dalam rekonstruksi itu?
Ya, saya rasa begini Mbak Putri, bahwa tidak ada yang dalam tanda petik ya Mbak Putri,
Mengharamkan perbuatan itu.
Ya, untuk kemudian koreksi pasal sebelum bahkan naik ke persidangan kan.
Yang penting dia belum sampai kemudian dibacakan dakwaan.
Yang kemudian dianulir itu secara KUHAP memang tidak diperbolehkan.
Tapi masih dalam penyidikan.
Ini juga namanya juga melakukan penyidikan kan seorang manusia.
Bisa saja khilaf, lupa, kita memahami.
Walaupun tadi polisi sudah berusaha sangat semaksimal mungkin profesional ya dalam konteks ini.
Itu juga kita yakini lah.
Karena kita juga ingin ada intervensi karena yang bersangkutan.
Kita tahu dari informasi dari banyak media adalah anak dari seorang anggota DPR ya.
Tidak membuat kemudian penyidik menjadi.
Tidak mau mendengar apa yang disampaikan oleh katakanlah pendapat banyak orang ya.
Khalayak umum ya.
Terutama misalnya kasus Mario Dandi.
Ya, dahulu kan sempat menggunakan pasal yang rasanya kurang greget begitu kan.
Kemudian Mahfud berbicara.
Kemudian banyak orang menyuarakan hal yang sama.
Kemudian akhirnya yang dikenakan adalah penganiayaan dengan mengalami luka berat.
Walaupun tidak menimbulkan alhamdulillah.
Korbannya tidak sampai hilang nyawanya atau meninggal dunia.
Tapi dalam konteks ini lebih fatal lagi, Mbak Putri.
Jadi ini satu hal yang harus diingat oleh pihak kepolisian.
Bahwa melakukan perubahan itu bukan berarti bahwa tidak profesional.
Dan atau berarti ada hal yang salah secara sengaja dilakukan.
Namanya koreksi itu kan bisa.
Nah, selama itu belum ketuk palu.
Belum sampai pada masuk kepada ranah persidangan.
Saya rasa ini pun masih bisa dikoordinasikan dengan teman teman jaksa.
Kalau memang nanti perkaranya langsung lanjut ke P19 menuju P21.
Satu ya, sebelum persidangan ya Mbak Putri. Ya, Pak Heri. Itu.
Masih memungkinkan gitu ya.
Pak Heri, kalau misalnya ini kemudian.
Bagaimana sekarang publik bisa mengawal kasus ini, Pak Heri?
Ya, sekarang orang sudah melek hukum, Mbak Putri.
Bukan hanya orang yang kuliah di saja.
Dan rasa-rasanya untuk kasus-kasus yang menarik atensi publik.
Tidak ada salahnya bahwa teman teman penyidik ataupun dalam hal proses persidangan pun bisa dikonsumsi publik dengan batasan yang jelas dari kitab undang hukum acara pidana ya.
Tapi sekali lagi yang dituntut oleh netizen, masyarakat luas, tentunya keluarga korban adalah keadilan.
Nah, itu yang harus dicerminkan dalam proses penegakan hukum ini.
Yaitu keadilan substantifnya tadi, Mbak Putri.
Bukan hanya keadilan prosedur berupa sudah melalui proses lidik, sidik, dan lain sebagainya.
Bukan itu yang sebenarnya hanya yang diminta oleh khalayak umum.
Tapi bagaimana proses ini benar-benar menegasikan bahwa keadilan bagi korban itu nyata adanya.
Walaupun korban sudah tiada.
Tapi proses untuk menuju keadilan itu tetap ada dan maruah keadilan.
Dijaga betul oleh aparat penegak hukum.
Sehingga tercermin dalam putusan pengadilan, kalau ini sampai naik ke pengadilan adalah putusan yang mewakili kepentingan korban.
Bukan lagi kepentingan jaksa atau kepentingan penyidik ya.
Tapi kepentingan korban.
Oke, baik. Kita tunggu sekarang perkembangannya seperti apa.
Keadilan kepada korban.
Keadilan untuk korban itu yang harus dipegang.
Dan sekali lagi kami juga sudah berusaha mengundang Kapolrestabes Surabaya.
Tapi tidak bersedia bergabung dalam dialog pada malam hari ini.
Pak Heri, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Sehat selalu, Pak.
Amin. Mbak Putri juga. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.